Dengan terus bertambahnya jumlah angka pasien positif COVID-19.
Pemerintah meluncurkan berbagai kebijakan bantuan agar pasien positif dapat tertangani.
Termasuk pembagian obat gratis bagi pasien yang melakukan isolasi mandiri.
Saya akan mengelaborasi berbagai kebijakan pemerintah untuk menangani pandemi.
Langsung bersama Menteri BUMN Erick Thohir. Selamat malam, Pak Erick.
Selamat malam Mbak Eva, sehat-sehat.
Sehat-sehat, alhamdulillah Pak Erick, sehat-sehat terus ya Pak Erick.
Erik, kemarin baru saja Presiden menyampaikan bahwa ada kebijakan untuk penyaluran obat gratis.
Nah, yang kemudian menjadi pertanyaan, skema penyaluran obat gratis ini nantinya akan bagaimana?
Dan apakah kemudian nanti akan ada wilayah-wilayah yang mendapatkan prioritas terlebih dahulu?
Ya, memang sesuai arahan Bapak Presiden kan kemarin sudah diputuskan.
Bagaimana negara harus hadir untuk rakyat.
Kita harus pastikan juga rakyat bisa segera sembuh dari COVID.
Karena itu juga ketika rakyat mencari obat ya kita harus berikan solusi.
Ya memang solusinya itu paket obat gratis yang ada tiga macam.
Yaitu nomor 1, paketnya itu untuk yang tanpa gejala.
Yang nomor dua itu panas, mulai ada gejala.
Yang nomor tiga ada batuknya.
Nah, itu paket-paketnya direncanakan 300 ribu.
Untuk di Jawa dan Bali.
Lalu untuk di luar Jawa dan Bali, ya Sumatera,
Ini kan saudara-saudara kita di Sumatera juga harus menjadi bagian.
Ada Papua, Kalimantan, Sulawesi juga nanti 300 ribu.
Tapi memang untuk bagaimana data-datanya itu.
Kita TNI terutama bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Contoh saja misalnya untuk yang 100 ribu pertama minggu ini,
Itu sudah ada permintaan dari berbagai tempat.
DKI ada 35 ribu.
Jawa Tengah ada 17.200.
Ini data sesuai dari pemerintah daerah.
Nanti minggu depan 100 ribu lagi.
Tanggal 22 lah kita siap.
Lalu 30 Juli 100 ribu lagi.
Jadi totalnya 300 ribu.
Nah, bersamaan juga untuk yang Sumatera dan juga daerah lainnya.
Ya itu juga ada 300 ribu.
Nanti tentu koordinasi dengan pemerintah daerah.
Distribusinya seperti yang disampaikan oleh Pak Panglima TNI.
Bekerja sama dengan bidan desa dan Babinsa.
Jadi kalau ada kesulitan.
Ini masih offline semua ya, Eva ya.
Nanti mungkin yang online bertahap kan.
Yang namanya proses seperti ini perlu waktu.
Dan kita tahu juga kan.
Kementerian Kesehatan juga ada yang bekerjasama.
Dengan juga bagi pihak.
Nah, itu nanti pelan-pelan saya yakin akan disinkronisasikan ya.
Jadi paketnya sama.
Dan tentu kita tahu kalau yang online itu kan di kota-kota besar.
Ini buat masyarakat yang di desa-desa.
Ya masih offline lah kalau di Indonesia gitu.
Nah, itu dia yang kemudian nanti akan menjadi PR begitu.
Bagaimana kemudian agar bantuan-bantuan ini bisa tepat sasaran kepada orang yang membutuhkan?
Dan akhirnya tidak tumpang tindih.
Seperti tadi Pak Erick katakan.
Kementerian Kesehatan sudah meluncurkan juga sebetulnya telemedicine.
Bagaimana kemudian ini bisa berjalan beriringan dan tepat sasaran?
Dan akhirnya yang membutuhkan, yang menerima.
Yang paket yang sekarang yang TNI ini kan langsung ke puskesmas.
Dan bidan desa dan Babinsa.
Ya, itu langsung itu.
Tapi kalau yang telemedicine itu kan lebih kepada ya perkotaan.
Kalau ini kita mau pastiin yang di desa.
Desa juga dapat.
Di kawasan, ya mohon maaf ya, yang agak kumuh gitu kan.
Itu kita harus bantu.
Jangan kita hanya melihat yang kawasan yang intelektual saja kan gitu.
Nah, jadi tapi yang penting kepastian obat murah buat rakyat tersedia dulu.
Itu kita langsung masukkan.
Sesuai dengan penugasan ya kami di Kementerian BUMN.
Distribusi, saya percaya TNI.
Untuk yang Kemenkes kita sinkronkan.
Yakin bisa ketemu kok.
Jadi kita dapat pernyataan dari Menteri BUMN.
Bahwa kepastian obat ini bagi seluruh masyarakat.
Yang sedang melakukan isoman tentunya ya.
Pak Erick itu bisa dipastikan begitu ya, Pak Erick.
Inilah, karena kan datanya juga sama pemerintah daerah loh.
Bukan kita tebak-tebakan ya.
Kalau paket obatnya sendiri ini nanti akan apa saja jenisnya, Pak Erik?
Karena kita tahu ya Pak Erick ini sempat.
Mempromosikan satu obat namanya ivermectin.
Dan itu disarankan untuk yang sebagai terapi obat pasien COVID-19.
Apakah itu juga akan masuk di dalam paket bantuan obat ini, Pak Erick?
Yang ivermectin itu kan masih uji klinis.
Ya, tetapi kan sesuai dengan tadi BP POM.
Boleh diberikan sesuai dengan resep dokter.
Nah, sama juga loh.
Ini yang paket nomor 2 dan 3 pun harus resep dokter.
Jadi bukan berarti langsung dikasih.
Jadi semuanya juga nanti TNI Polri berdampingan dengan puskesmas, bidan desa,
Dengan juga tim kedokteran TNI.
Ya itu sama melakukan yang sesuai dengan resep dokter.
Untuk paket pertama itu kebanyakan vitamin C, vitamin D, zinc.
Ya, itu seperti itu.
Tapi untuk di paket 2 itu mungkin paket 3 ya yang agak ini ya.
Keluhan batuk begitu ya.
Hilang penciuman, batuk kering, itu ada azithromycin, ambrofol.
Saya bukan ahlinya nih.
Sesuai dengan tadi kan standarisasi dari Kemenkes semua dan juga dari tim dokter yang ada.
Ivermectin belum, karena lagi uji klinis.
Oke, tapi yang pasti bisa dipastikan begitu ya keamanannya karena memang juga melibatkan pihak medis begitu ya, Pak Erik.
Kalau kita bicara bagi obat, ya harus ada clearance dari pihak medis. Ya.
Kita nggak mungkin lah, apalagi dengan kondisi sekarang yang rakyat panik, ada yang bingung, ya.
Kita harus pastikan obat-obat buat rakyat ini ya sama standarnya.
Untuk siapa pun kalangan yang ada, kita nggak bisa bedakan.
Kita harus hadir lah.
Kalau kemudian dari penjabaran Pak Erick tadi ada pelibatan dari pemerintah daerah.
Nah, ini bentuk sinergitasnya seperti apa?
Apakah memang penyaluran itu nanti akan menunggu dari permintaan pemerintah daerah?
Data mana yang kemudian nanti akan menjadi acuan untuk penyaluran bantuan ini, Pak Erik?
Tetap distribusinya satu pintu TNI.
Masyarakat itu ke puskesmas.
Datanya dari pemerintah daerah.
Sehingga ini tidak akan terjadi tumpang tindih.
Bisa dipastikan demikian begitu ya, Pak Erik?
Selain memberikan bantuan obat, ada juga upaya untuk membuat rumah sakit modular.
Nah, sejauh mana kemudian rencana ini?
Ya, kembali ini yang kadang-kadang juga.
Suka dipersepsikan seakan-akan kami di Kementerian BUMN jadi super menteri ya.
Mengambil juga kegiatan.
Enggak, kita itu semua kegiatan kita sesuai dengan penugasan.
Apa yang dinamakan misalnya kemarin.
Kita harus bantu distribusi oksigen.
Ya alhamdulillah kita bantu.
Ya, kita pindahkan beberapa truk dari Pertamina, dari berbagai pelosok.
Ada juga yang dari swasta dipinjamkan ke Pertamina.
Itu mendapatkan 27 truk ya, isotank.
Dengan masing-masing 20 ton per truk.
Itu jadi 540 untuk logistik kita lakukan.
Nah, terus ada juga yang ditanya, apakah BUMN produksi oksigen?
Tapi ya kita harus lakukan juga.
Misalnya kemarin saya turun di Krakatau Steel.
Sudah ada yang 3 ton per hari untuk medical.
Lalu di
Pupuk Sriwijaya ada juga 3 ton.
Nah, kita juga sesuai dengan penugasan percepatan yang harus dilakukan.
Kita mudah-mudahan nanti di Petrokimia Gresik.
Kita juga ada kita produksi 21,2, 21 setengah.
Itu per hari.
Ya, tapi baru tanggal 15 Agustus.
Nah, tapi kita cobalah.
Karena kan kita tidak tahu ya COVID ini berapa lama.
Belum lagi penugasan rumah sakit modular.
Kita juga pernah loh melakukan tadi.
Di awal-awal bangun Wisma Atlet sama Menteri PUPR.
Yang alhamdulillah kan sangat bermanfaat sekarang.
Ya, salah satunya kita replikasi juga kemarin di Wisma Haji.
Termasuk rumah sakit modular yang kita akan bangun sekarang juga di belakang Taman Anggrek.
Yang sebenarnya hari ini sudah jadi juga yang di Simpruk ataupun yang di

Hal ini memang kita lakukan tidak lain.
Tadi, BUMN sebagai korporasi, tapi juga punya public service obligation yang harus kita lakukan.
Oke, kalau sampai kemudian mendapatkan julukan super menteri begitu ya, Pak Erick.
Kalau tadi dikatakan ada penugasan.
Persepsi ya, super menteri.
Itu salah.
Tapi kalau kemudian dikatakan beberapa kali.
Sebetulnya seberapa besar harapan dukungan dari Kementerian BUMN ini terhadap penyelesaian pandemi COVID-19, Pak Erick?
Ya, kembali kita melakukan semua sesuai dengan tupoksinya.
Kita tidak mau tadi ya menjadi menara gading.
Tidak mungkin berhasil.
Ini bukan masalah COVID saja.
Di banyak bidang kita selalu sinergi dengan banyak kementerian.
Nah, tentu masalah COVID ini luar biasa.
Ini bukan eranya kita saling tuduh.
Dengan gotong royong pun tidak mudah.
Apalagi kita terpisah-pisah.
Masa kita kalah dengan negara negara lain?
Kenapa kita nggak bisa?
Saya rasa insya Allah lah.
Kalau kita niatnya sama.
Jangan pernah kita lelah juga.
Melayani rakyat kita.
Apalagi yang punya jabatan seperti kita-kita.
Ya kita harus sinergi lah.
Kita harus lakukan hal yang terbaik untuk rakyat di bawah.
Ya, apakah memang kemudian masalah gotong royong ini menjadi salah satu kendala, Pak Erik?
Dalam upaya penanganan pandemi sejauh ini?
Kalau dari hasil evaluasinya Pak Erick?
Saya rasa sinkronisasi pasti ya perlu waktu.
Tapi yang penting tadi.
Dan saya rasa luar biasa lah.
Kinerja kita bersama-sama.
Kita lakukan yang terbaik.
Tidak mungkin kita tidak kerja sempurna.
Ya, sempurna hanya milik Allah. Gitu.
Tapi ya kita harus berbuat yang terbaik.
Kalau kemudian tadi Pak Erick bicara soal gotong royong.
Salah satu kata yang kemudian dikaitkan dengan gotong royong adalah vaksin gotong royong.
Nah, kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Tapi kita harus break dulu.
Pak Erick, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Ya, saya masih bersama Menteri BUMN Erick Thohir untuk membahas penanganan pandemi COVID-19.
Pak Erick, kalau tadi kita terputus.
Sejauh ini dari kacamata Pak Erick sebagai Menteri BUMN, evaluasi Pak Erick.
Bagaimana program vaksin gotong royong ini mendukung dari upaya untuk mencapai herd immunity nasional?
Ya, saya rasa kalau kita tahu sejarahnya kan itu jelas.
Bahwa Bapak Presiden bicara semua vaksin gratis.
Nah, karena itu ada vaksin program pemerintah.
Yang jumlahnya sangat banyak.
Ditargetkan untuk 180 juta rakyat Indonesia.
Tetapi terus ada perkembangan.
Banyak dari pihak swasta, industriawan, semua melihat mereka ingin membantu pemerintah dalam penanganan COVID ini.
Dengan cara-cara mereka membeli dan memberikan gratis kepada seluruh pegawainya.
Nah, tentu hal ini saya rasa hal yang positif ya.
Dan karena itu pemerintah melihat program ini baik.
Dan tapi ini semua gratis ya.
Tidak ada yang berbayar.
Nah, alhamdulillah kalau kita lihat sekarang program daripada vaksin gratis pemerintah berjalan dengan baik.
Bahkan Bapak Presiden tadi harus ada percepatan dengan TNI Polri.
Sekarang TNI Polri banyak buka sentra-sentra.
Kami juga pernah buka sentra vaksin BUMN ya.
Nah, tapi juga vaksin gotong royong harus dipercepat.
Nah, kalau kita melihat data-datanya.
Kita sudah distribusi 1,5 juta vaksin gotong royong kepada pihak swasta.
Ya, mereka menunjuk permankesnya masing-masing.
Mereka sekarang sudah mulai menyuntik.
Nah, hal-hal ini saya rasa positif.
Karena memang kan hal ini bagus.
Ketika tadi ada banyak perusahaan juga peduli ingin membantu pemerintah dan memberikan gratis kepada tadi.
Tapi kalau kemudian akhirnya berkembang ada wacana akan adanya vaksin yang kemudian bisa diakses secara individu.
Yang disebutkan sebagai vaksin berbayar.
Nah, itu bagaimana kemudian akhirnya timbul wacana seperti itu, Pak Erick?
Ya, saya rasa itu sudah dijawab.
Di beberapa kali wawancara.
Saya bilang tidak ada yang pernah buat statement vaksin berbayar.
Terutama dari saya.
Di situlah kenapa ada pemikiran percepatan.
Ya, dari tentu rapat koordinasi kementerian.
Di mana mungkin tidak akses ini dilebarkan.
Salah satunya pemikiran untuk individu.
Bisa mereimburse kepada perusahaannya.
Nah, kami berpikir ini hal yang positif saja.
Apalagi tadi yang namanya penugasan ya kita lakukan sebaik baiknya.
Nah, karena itu kan kita buka dulu hanya di 8 tadi klinik Kimia Farma.
Kita tidak langsung besar-besaran.
Prosesnya kan harus benar.
Ya, kita harus cek juga yang datang.
Benar nggak individu dijamin perusahaan?
Nah, tetapi tentu kemarin.
Kan ada koordinasi.
Dengan pihak KPK, Kejaksaan, BPKP.
Mereka melihat daripada Permenkesnya perlu diperbaiki.
Komisi 9 juga bicara seperti itu.
Nah, karena itu kemarin diputuskan untuk ditunda dulu.
Untuk diperbaiki daripada tadi.
Apa permenkesnya, juknisnya.
Ya, dan Bapak Presiden sendiri sudah jelas.
Vaksin berbayar tidak ada.
Tidak bicara vaksin gotong royong di stop.
Vaksin berbayar tidak ada.
Untuk lebih jelasnya kita dengarkan sama-sama lagi ya, Pak Erik.
Pernyataan soal tidak adanya vaksin berbayar.
Yang baru saja tadi disampaikan oleh Sekretaris Kabinet Pramono Anung berikut ini.
Setelah mendapatkan masukan dan juga.
Respon dari masyarakat.
Presiden telah memberikan arahan dengan tegas untuk vaksin berbayar.
Yang rencananya disalurkan melalui Kimia Farma.
Semuanya dibatalkan dan dicabut.
Sehingga semua vaksin tetap dengan mekanisme yang digratiskan.
Seperti yang disampaikan oleh Bapak Presiden sebelumnya.
Hal yang berkaitan dengan vaksin gotong royong.
Mekanismenya tetap melalui perusahaan.
Dan perusahaan yang akan membayar kepada seluruh karyawan yang ada.
Sehingga dengan demikian.
Mekanisme untuk seluruh vaksin.
Maupun yang sekarang mekanisme sudah berjalan.
Digratiskan oleh pemerintah.
Baik, artinya kita anggap.
Kemudian yang tadinya sempat timbul rencana.
Untuk individu bisa mengakses.
Tapi kemudian merimbas.
Ke perusahaannya itu gugur begitu ya.
Pak Erik, apakah ini nantinya akan berdampak?
Terhadap program vaksinasi gotong royong.
Yang kemudian direncanakan oleh Kementerian BUMN?
Ya, saya rasa tidak, Mbak ya.
Karena kan memang tadi.
Sesuai dengan penugasan.
Membantu program daripada vaksin gratis.
Nah, tentu dengan hal ini.
Percepatan harus tetap kita lakukan.
Jadi kalau kita akan fokus tetap bekerja.
Dan tadi sudah disampaikan.
Arahan jelas dari Bapak Presiden.
Bahwa semua vaksin gratis.
Sesuai dengan tadi.
Permenkes yang sudah ada sebelumnya.
Permenkes yang ada direvisi.
Ya tentu itu menjadi bagian.
Yang kita harus lakukan secara bersama-sama.
Tanpa melihat tadi.
Apakah benar dan salah.
Tetapi ini yang penting kan.
Percepatan di mana semua vaksin gratis.
Sekali saya tekankan.
Tidak pernah berbayar.
Ada perbedaan antara vaksin gotong royong.
Kemudian dengan vaksin yang disuplai langsung.
Oleh pemerintah kepada masyarakat?
Itu yang kemarin sudah dibicarakan.
Tidak pernah memakai jenis jenis vaksin.
Yang dipakai oleh program gratis pemerintah.
Apakah yang namanya Pfizer, Moderna, Sinovac,
Itu tidak pernah.
Kita sejak awal ditugaskan.
Memakai Sinovac dan CanSino.
Dan jumlahnya dibandingkan tadi.
Yang program gratis pemerintah jauh.
Jumlah kita secara dosisnya itu.
Jadi kalau ada persepsi.
Gotong royong lebih besar.
Daripada program vaksin gratis pemerintah.
Itu tidak benar.
Dari hasil data Kadin yang masuk ke kami.
Kita pun penyediaannya.
Sesuai dengan tadi permintaannya.
Yang suntik dua kali.
Jadi 7,5 juta.
Lalu yang belum datang.
Yang jumlahnya 5 juta.
Jadi saya rasa komposisinya tidak.
Dan justru ada perkataan juga.
Vaksin sumbangan dipakai.
Ya nggak mungkin lah.
Apalagi yang COVAX Gavi itu kan jelas di pemerintah.
Dan tidak pernah.
Dibicarain COVAX Gavi pun.
Bahkan vaksin sumbangan Sinovac.
Yang mereknya sama.
Tidak pernah kita taruh di tempat BUMN.
Itu udah jelas.
Dibantu untuk difabel.
Nah, kan tadi.
Rakyat Indonesia yang difabel juga.
Jadi ini tidak kebalik-balik.
Itu hal yang biasa.
Tapi sudah pasti.
Kalau kita bicara tuduhan.
Kita transparan yang terbaik.
Kita negara demokrasi.
Kritik adalah obat.
Jadi itu sesuatu.
Jangan juga kita karena hal itu menjadi sensitif.
Ini semua mau kerja buat rakyat kok.
Kita buka setransparan mungkin.
Kalau ada yang berpikir,
Oh, ini jangan-jangan BUMN.
Pada bangkrut gara-gara PMN.
BUMN itu kontribusi 10 tahun terakhir.
1.800 triliun itu pajak.
1080 lebih.
Itu tadi PNBP.
Dividennya hampir 347 triliun.
Dan PMN yang dilakukan pada saat ini.
Adalah semua penugasan lama yang harus diselesaikan.
Kereta api cepat. Ya.
Kita juga merestrukturisasi.
Yang memang program sesuatu hal yang problem.
Di tahun-tahun sebelumnya.
Ini semua kerja gotong royong.
Kami dari Kementerian BUMN dengan Kejaksaan.
Kami BUMN dengan KPK.
Kami juga BUMN dengan banyak kementerian.
Jadi kita konteksnya sama.
Dan itu hal yang lumrah.
Ini negara demokrasi.
Medianya juga banyak.
Kalau kita dikritik marah.
Jangan mau jadi pejabat publik.
Kritik itu harusnya.
Dan terus membangun.
Seperti yang tadi Pak Erick katakan ya.
Kuncinya transparan.
Ini eranya terbuka.
Digitalisasi udah pasti terbuka semua.
Dan yang penting.
Itu tadi ya.
Kita semua harus sama-sama bergotong royong.
Untuk kemudian bisa mengatasi pandemi COVID-19.
Dan juga tentunya.
Dampak dari pandemi COVID-19 ini sendiri.
BUMN.
Terima kasih atas waktunya.
Salam sehat, Pak Erick.
Jaga protokol kesehatan.